Alat pencetak dokumen ini dikembangkan empat mahasiswa UI bernama Alif, Joshua, Yoga Dwi, dan Ardanto dari Fakultas Teknik dan Fakultas Ilmu Komputer.
Mesin ini diklaim aman dari aksi pencurian data oleh orang yang tidak bertanggung jawab.
Karena biasanya pencurian data bisa terjadi lantaran keteledoran oleh pemilik data saat mencetak dokumen di counter print.
Selain itu, mesin ini diprogram untuk tidak merekam data serta terinskripsi.
Setelah tercetak, dokumen akan langsung terhapus.
Pengguna hanya membuka website yang terkoneksi dengan mesin, kemudian mengunggah dokumen yang ada di telepon selular yang kita miliki.
Dokumen yang diupload oleh user itu terenkripsi atau terkunci sehingga dokumen tersebut tidak akan bisa dibuka oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.
Nah, yang kedua juga print box ini bisa ditempatkan di daerah yang ramai.
Sehingga ketika misalkan orang yang ingin buru-buru mencetak dokumen, itu bisa menemukan print box di tempat-tempat yang strategis.
Sejak Maret 2020 lalu, sudah ada 10 mesin print box yang digunakan lingkungan kampus Universitas Indonesia di Depok maupun di Jakarta.
Dengan biaya Rp500 dan berwarna Rp1.000 per lembarnya.